Kita beralih ke informasi lain.
Polisi Indonesia ikut berkontribusi menjadi pasukan perdamaian dunia.
Namun di antaranya ada polisi wanita yang ikut berperan dalam tugas tersebut.
Lalu seperti apa kiprah dan tugas Polwan yang berada di negeri konflik?
Sudah ada Ibtu Trifonia Situmorang yang berada di Darfur, Sudan.
Ya, selamat malam, Mbak. Selamat malam. Kabar baik.
Ibu boleh diceritakan berapa lama Ibu berada di Sudan?
Kemudian apa saja sih tugasnya kita-kita yang ada di Indonesia kadang penasaran.
Kalau misalnya polisi pria, kita sudah banyak tahu apa yang dilakukan.
Kalau polisi wanita seperti apa, Ibu?
Kalau kita FPU 11 Yunamid sudah ada 1 tahun 6 bulan, Mbak, di Golo Sudan.
Dan khususnya Polwan itu terbagi-bagi, ada yang di support dan di taktis.
Khusus saya sendiri, saya menjabat Pasiminpers FPU 11, Mbak.
Dan rekan yang lainnya menjabat sebagai polwan di pasukan taktis.
Kalau pasukan perdamaian apakah ikut dalam misalnya dalam berkonflik atau meredakan konflik dengan perang saudara misalnya?
Atau seperti apa kalau tugas polisi wanita?
Iya Mbak, jadi kalau tugas kita sebagai polisi, pasukan FPU di daerah misi ini.
Kita memang tidak ikut untuk berkontribusi terhadap perang yang ada.
Tapi kita di sini kita mengadakan bagaimana supaya adanya keamanan dan ketentraman untuk masyarakat yang ada di sana.
Misalnya sebagai polwan kita banyak mengikuti patroli dan kita sering menyapa anak-anak dan wanita yang ada di Golo ini, Mbak.
Ibu boleh digambarkan nggak kepada kami?
Kalau di Indonesia punya budaya atau nilai-nilai tersendiri, bagaimana dengan di Afrika?
Apakah ada tantangan tersendiri ketika menghadapi masyarakat yang ada di sana?
Oh, pastinya, Mbak, soalnya antara budaya dari masyarakat Afrika itu sendiri dengan kita orang Indonesia itu sangat berbeda.
Tetapi jangan salah, untuk kita semua yang ada di sini, khususnya Polwan,
Itu dianggap sebagai sosok yang ramah.
Dan kita sering dipanggil Andonusi Tamam seperti itu, Mbak.
Jadi kita sangat dekat dengan masyarakat, khususnya wanita dan anak-anak yang ada di sini.
Tapi pernah nggak Ibu mendapati masyarakat atau kelompok masyarakat yang menolak kehadiran polisi di sana misalnya?
Khususnya tahun ini merupakan Polwan pertama, Mbak, yang hadir di
Jadi awalnya kehadiran kami itu masih dianggap canggung dengan masyarakat.
Tapi dengan seiring berjalannya waktu, lama-lama kita sudah mulai menjalin silaturahmi dengan masyarakat di sini, Mbak.
Jadi sampai sekarang kita tetap bersilaturahmi dengan baik dengan masyarakat di sini.
Baik, terima kasih Iptu Trifonia Situmorang sudah bergabung bersama kami malam hari ini. Selamat bertugas.